iya clara diam dulu dong
nging jelas dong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
kejar kejar sama hantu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
gue gak akan pernah terima gue gak pernah terima raja jadi kakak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
Gue gak akan pernah terima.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

Lo gak terima sama gue?
lo mau laporin gue ke polisi gara gara gue mematikan lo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
Udahlah, baik-baik aja ngomong, nggak usah pakai emosi.
masalah kita udah omongin baik baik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
sekarang lo pilih lo di pihak siapa
di pihak gue atau di pihak dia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
kalau lo bukan di pihak siapa siapa ngapain lo ngelindungi dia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
Lo benci atau enggak, lo harus terima.
kamu tenang clara
lepaskan aku dewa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
Gak ada namanya hantu putri.
Tapi jelas-jelas tadi aku ngeliat sendiri, Dewa.
Kenapa sih, Dewa? Kenapa sih?
Makin stres mama tuh liat kamu kayak gini.
Gak berhenti-berhentinya kamu tuh selalu bikin masalah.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
Ini loh, Cit.
Sepertinya ada yang posting video Clara yang lagi teriak-teriak di jalanan kayak orang stres.
Tante, aku ini gak stres, Tante. Aku tuh masih waras.
Tapi aku jelas-jelas lihat sendiri tante hantunya Putri.
Kenapa kamu pergi begitu?
Tante gak seperti itu loh.
Kalau nggak percaya, lihat.
Ini sudah menjadi viral ke mana-mana.
Anak pengusaha kaya sudah menjadi gila.
Kamu tuh kenapa sih selalu bikin mama malu?
Eh, Citra, kamu gak apa-apa kan?
Ya, yaudah, ayo yuk kita keluar dulu ya.
Dewa, Dewa, kamu jaga Clara dulu ya.
Tante mau ngurus Tante Citra.
Kamu tuh jelas-jelas ngeliat kalau itu tuh Putri.
Clara, udah, udah. Udah ya.
Itu Putri, Dewa.
Udah kamu tenang ya.
Lo mau ngasih harta lo semuanya ke gue?
Nggak mungkin, nggak percaya gue.
Ini pengacara gue.
Gimana, udah siap semua surat-suratnya?
Sudah, Pak. Semua berkasnya sudah siap.
Lihat sendiri kan kalau Raja itu benar-benar serius.
Dan udah mulai baik.
Jadi aku minta sama kamu Diego, tolong terima Raja sebagai kakak kamu.
Mona, gue mau ngomong sama Raja sebentar.
Ya. Yaudah deh kalau gitu aku masuk ke dalam ya.
Oke gini, gue bakal terima lo ya.
Gue bakal belajar untuk itu, tapi ada syaratnya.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
Oh enggak sekarang.
Tapi suatu saat nanti gue bakal lagi.
Tapi paling nggak sekarang lo harus janji dulu sama gue.
Lo bakal kabulin permintaan gue nanti.
Jelas gue akan mengabulkan permintaan lo.
Tapi dengan satu syarat juga.
Mulai sekarang gue minta lo belajar nerima gue sebagai abang lo.